Jika aku menghadapi mereka, itu tidak mungkin.
Karena Odekan bukanlah lawanku.
Lebih baik aku sekarang menyelamatkan diriku saja.
Jaga Dewa Batara.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kenapa kau tetap tidak mengeluarkan ilmu kanuraganmu?
Ayo keluarkan ilmumu.
Hentikan Waraka.
Bunuhlah aku, Waraka.
Tidak. Aku tidak boleh melanggar larangan Resi Kuncung Putih.
Aku tidak boleh menggunakan tenaga dalam.
Siliwangi.
Untuk aku membunuhmu.
Dia menggunakan ajian Gajah Meta.
Aku akan menahannya dengan ajian Banyu Maruta.
Saudaraku Maung Bodas.
Cepat selamatkan rakyatku.
Jangan sampai mereka menjadi korban waraka.
Kalau kita pergi.
Kiwaraka akan menghentikan penyerangannya.
Kepada para penduduk.
Gusti Prabu tidak perlu cemas.
Waraka pasti akan kemari.
Untuk mencari kita.
Hamba akan melindungi Gusti Prabu.
Sekuat tenaga hamba.
Dengan jurus halimun.
Akan melindungi tempat ini.
Dari pandangan Kiwaraka.
Kita aman, Gusti Prabu.
Ke mana?
aku sedang mencari
dia menggunakan ajaar
Ternyata mereka menggunakan ilmu halimun.
Penerawangan yang aku lakukan hanya memperlihatkan kabut hitam.
Harusnya tidak aku bisa membunuhnya.
Jika aku menghadapi mereka, itu tidak mungkin karena Odekan bukanlah lawanku.
Lebih baik aku sekarang menyelamatkan diriku saja.
Pasukan, cari dia sampai ketemu.
Jangan sampai dia lolos begitu saja.
Nimas, di mana musuhnya?
Kenapa belum datang juga?
Ya Allah, di mana Nyi Iroh?
Apakah dia tertangkap oleh pasukan Mongol?
Aku tidak boleh berpikir yang tidak-tidak.
Aku yakin Nyi Iroh pasti akan membawa musuh kemari.
Sebaiknya sekarang kalian semua bersiaga di posisi kalian masing-masing.
Dan jika para musuh datang, kita harus langsung menyambutnya.
Aku harus percaya kepada Nyi Iroh.
Ya Allah, aku mohon lindungilah Nyi Iroh ya Allah.